Ternyata walaupun sesakit ini.
Cocok nggak di tangan aku?
Elsa, sekarang waktunya makan siang ya.
Elsa hari ini keluar nggak ya?
Kalau enggak, gue harus nekat manjat lagi.
Bu Elsa tidak boleh menemui Pak Riki.
Karena ini perintah dari Pak Surya.
Gak apa-apa kok, Dok.
Dia ini asisten suami saya.
Pasti dia ke sini disuruh suami saya.
Oke, Pak Riki.
Boleh mengobrol dengan Bu Elsa?
Tapi sebentar ya.
Makasih ya, Dok.
Saya janji nggak akan bikin Elsa histeris.
Kita ngobrol di taman yuk.
Boleh kan, Dok?
Tolong temani Bu Elsa ya.
Habis dari mana, Sa?
saya udah selesai ngerjain
kenapa udah si
kenapa maunya dia
Cocok nggak di tangan aku?
Bu Elsa, sekarang waktunya makan siang ya.
Makasih udah mau nganterin gelang ini dari Nino ke aku.
Nanti kasih tahu Nino ya kalau aku suka banget.
Aku masuk dulu ya.
Cantik banget.
Permisi, selamat siang.
Udah siap semua?
Sudah siap, Pak.
Set untuk berfoto, Bu.
Kalau begitu, mari kita ke taman di dalam hotel untuk sesi berfoto-foto.
Ya, terima kasih.
Kita ke taman sekarang buat foto ya.
Tumben banget mas kamu ngajakin foto.
Biasa kamu orang yang paling susah banget diajakin foto.
Ini kan sekarang momen spesial.
Rena aman ya sama opa ya?
Ini cantik sekali, Mas.
Cantik banget ini.
Ini semuanya kamu yang bikin?
ini ada yang bikin ya
pertama kali ya
Cantik ya tempatnya.
Kalau begitu Pak Al boleh di sebelah kanan.
Bu Andin boleh di sebelah kiri.
Dan Rena di tengah.
Oke, 1, 2, 3.
Iya, oke, bagus.
Kalau gitu sekarang bertiga ya.
Pak Aldebaran, Bu Andin, dan Rena.
Oke, ya bagus, senyum.
Iya, satu, dua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Pak Bakti.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Pak Surya, kita bisa ketemu.
Ada berkas yang harus ditandatangani.
Sehubungan dengan sidang lanjutan Ibu Sarah.
Oke Pak Bakti, saya sebentar lagi ke sana ya.
Baik, Pak, saya tunggu ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Ya. Makasih banyak.
Acara ulang tahun aku.
Sama sayang.

perkasa khair yg ini daftarkan